Ini sebuah pertemuan.
Yang sudah harusnya.
Beberapa waktu yang lalu.
Tapi kita kan repot.
Masalah pemilu dan.
Seperti tadi yang beliau katakan.
Buat itu enak sekali.
Tapi ternyata telah dibuktikan.
Beliau semua yang hadir.
Yang enak-enak ya, Bu.
Sering-sering diundang untuk.
Kalau seorang perempuan.
Yang ternyata ampuh.
Jadi saya bilang pada beliau,
Humas, saya panggil beliau Humas.
Kalau kita berbeda pendapat.
Itu adalah sebuah ruang yang biasa.
Yaitu untuk kepentingan.
Bangsa dan negara.
Dan kita tentunya harus.
Bisa melakukannya dengan diskusi.
Kalau Mas Bowo.
Ingin bertemu dengan.
Kalau memang harus saya.
Diminta untuk bisa menyampaikan.
Sebaiknya menurut saya.
Ngomong sendiri saja.